Gue cuma ngerasa ada yang beda aja malam ini.
Kenapa, ada apa, ada apa?
Ada orang di jok belakang.
Mana gak ada orang kok.
Gak ada, coba lihat.
Cewek ini suka sama dia.
Bisa mimpi buruk sebulan.
Terus dia mandi kembang tujuh rupa deh.
Rukyah buat tolak bala.
Tapi buruk banget nasib tuh cewek ya.
Punya muka kayak gitu.
Tapi nyokap gue pernah cerita.
Waktu zaman di SMA.
Ada cewek culun yang meninggal di sekolah kita.
Meninggalnya karena apa?
Edi, awas! Lo bisa.
kalo dia udah meninggal atau belum kita aja belum liat
Kenapa lo nggak langsung ngerem sih? Gue udah ngerem, tapi jaraknya
Terus gimana dong nih? Kita kabur? Apa kita lihat dulu mayatnya? Kalau kata

Kita aja belum lihat. Udah gini, gini, gini. Mending kita

Ya terus kalau kita nyerahin diri ke polisi, apa kita nggak bakal di penjara? Ya kan kita bisa kasih alasan.
Bilang aja emang dia sengaja.
Sengaja bunuh diri di depan mobil lo.
Yaudah, kita lihat deh sekarang.
Tadi dia jatuh di sini.
Saking kerasnya Andi nabrak.
Mayatnya terbang terus ke jurang.
Mana jurang sih?
Lihat dong kiri kanan jalanan kayak gini.

Ini cewek yang tadi lo tabrak ya?
Udah sampai tuh.
Tuh rumah lu di situ.
Gimana kalau kalian nganterin gue sampai nyokap gue bukain pintu deh?
Bentar kok, bentar.
Eh, cemen banget sih lo.
Udah sana lu, cemen banget sih ah.
Eh, diam aja, turun buruan.
Duh, jangan sampai deh gue diikutin demit.
Kok gue berasa berat banget ya?
Aduh, jangan sampai dah.
Aduh, kok perasaan gue gak enak.
Kayak ada yang ngikutin.
Ngerasa ada yang beda aja malam ini.
Kenapa, ada apa, ada apa?
Ada orang di jok belakang.
Ada tadi, Ndi.
aneh banget sih lo
Lo sendiri yang cemen.
AC lu juga lagi tadi dingin banget.
Ya karena emang gue gedein AC-nya.
Enggak, bukan itu.
Tadi siapa yang gue lihat di jok belakang mobilnya Andy?
Paling cuma Bu Darmi aja lupa ngunci pintu.
Orang gue gak salah apa-apa.
Ganggu gue.
Gue gak salah apa-apa. Jangan.
Jen, buka pintunya.
Jen? Bu, Bu Darmi. Bu Darmi. Bu. Kok kosan jadi sepi gini sih? Kayak kuburan.
Di kosan. Aduh. Kok lampunya nyala mati? Nyala.
Mati sendiri. Halo? Halo, Ndi. Ya? Ndi, lo harus bantuin gue. Gue kayak di

Gue penakut kek, mau bilang gue nggak penakut kek. Lu cepetan ke sini, gue cuma sendirian di.
Kosan gue takut, cepetan di. Nemenin lu di kosan, yang ada digerebek nanti.
Lu gak ke sini nih?
Gue gak bohong, ada yang gedor-gedor pintu gue.
Bantuin gue cepetan sekarang.